Jauh sebelum dirinya keluar dari tanah, sejumlah orang terdekat mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama mengatakan dirinya akan bergabung bersama PDI Perjuangan.
Namun hingga saat ini BTP belum mau mengkonfirmasi hal tersebut.
6 hari setelah bebas, BTP mendatangi posko pemenangan stafnya yang mencalonkan diri sebagai anggota DPRD DKI Jakarta, Imam Madian.
Di depan relawan yang hadir, BTP mengatakan ia belum berpikir untuk kembali ke dunia politik.
Meskipun begitu, ada sejumlah ide program pelayanan masyarakat yang ia sampaikan ke Ima.
Meskipun belum memberikan konfirmasi secara jelas, dirinya mengakui punya kedekatan khusus dengan partai berlogo banteng tersebut.
BTP masuk ke dunia politik pada tahun 2004 di mana ia bergabung dengan Partai Perhimpunan Indonesia Baru.
Dirinya juga pernah bergabung dengan Partai Golkar serta Partai